Kampung Bomomani, Kabupaten Dogiai, Papua Tengah menggelar tradisi bakar batu.
Acara tradisional masak bersama ini terbilang langka karena hanya digelar pada saat tertentu.
Seperti saat musim panen.
Kita lihat beginilah tradisi bakar batu yang digelar warga kampung Bomomani.
Kabupaten Dogiai, Papua Tengah pada Rabu.
Sesuai namanya, tradisi bakar batu dilakukan dengan
Membakar batu kali dalam tumpukan kayu hingga batu menjadi panas dan berwarna merah.
Batu yang dibakar ini didata kemudian ditutup daun pisang.
Barulah aneka bahan makanan seperti daging dan sayuran diletakkan.
Lalu ditutup kembali dengan daun hingga matang selama 2 jam.
Acara tradisional memasak bersama ini dilakukan sebagai wujud syukur atas hasil panen yang melimpah.